Setelah berbagai upaya perbaikan dan peningkatan kualitas pelaksanaan,
Dan menjadi lomba lari maraton pertama di Indonesia yang berhasil dalam pencapaian tersebut.
Presiden Direktur Maybank Indonesia, Taswin Zakaria, mengatakan pengakuan internasional ini.
Bukan hanya untuk Maybank, namun juga dipersembahkan bagi komunitas pelari Indonesia.
Dan membawa nama Indonesia di kancah dunia.
Selain itu, Taswin juga terus mengedepankan kenyamanan dan keamanan pelari.
Salah satunya, pelari juga akan dimanjakan keindahan pemandangan desa dan berbagai atraksi kebudayaan.
Dan keramahan masyarakat di sepanjang lintasan lari di Kabupaten Gianyar dan Klungkung.
Kami Maybank selaku penyelenggara Maybank Marathon dan menjalani tahun ke-9 ini.
Ingin menyampaikan terima kasih sebesar-besarnya baik kepada World Athletics Organization ya.
Dan juga kepada semua.
Masyarakat pelari di Indonesia, komunitas pelari yang selama ini sudah banyak memberikan dukungan kepada kami.
Tadi juga saya harusnya menyebutkan PASI juga di sini yang udah dari awal penyelenggaraan.
Banyak sekali memberikan dukungan, masukan kepada kami.
Maraton sendiri akan digelar di Bali pada 30 Agustus 2020.
Ditargetkan 11.300 peserta akan mengikuti Maybank Marathon Bali.
2020. Mudah-mudahan Maybank Marathon bisa berjalan dengan lancar, aman, nyaman buat semua pelari.